Cucu-cucu Presiden Joko Widodo memang selalu menarik perhatian.
Salah satunya Jan Ethes Srinarendra atau yang biasa dipanggil Etes. Putra sulung dari Gibran Rakabuming Raka ini terlihat selalu aktif mengikuti prosesi pernikahan pamannya Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono.
Termasuk di malam resepsi, Jan Ethes tetap patuh memakai beskap hingga malam dan menyatakan terus semangat.
Sedah Mirah. Ini Bude boleh nyapa ini. Ini pakai baju apa sayang?
Seneng ya pakai baju adat ya?
Ini Om Kaesang nikah ini sampai malam, Ete semangat ikut terus ini.
Karena diajak Mbah.
Diajak Mbah ya.
Kalau sudah merah.
Ya udah, oke, selamat menikmati ya Etes dan juga Sedamira. Jadi luar biasa ya anak-anak ini, cucu-cucu presiden ini yang selalu mencuri perhatian ini ya. Bahkan ini sekitar pukul 20.37 malam anak-anak ini tetap semangat sekali ya mengikuti acara dari resepsi dan tasyakuran di Puro Mangkunegaran ini.
Wida Subianto Agadipa, Surakarta, Jawa Tengah.